CNN Indonesia Meetup bekerjasama dengan Kementerian Pariwisata.
Menggelar acara berjudul Tourism 4.
Dan acara ini diharapkan mampu mengajak kaum milenial.
Untuk memanfaatkan teknologi digital.
Dalam meningkatkan pariwisata Indonesia.
Diadakan di Grand Studio 1 Gedung Trans TV Rabu pagi.
Acara ini mengundang mahasiswa Jakarta.
Untuk mengetahui lebih jelas.
Mengenai keunggulan revolusi industri 4.
Dalam memenangkan peta persaingan pariwisata global.
Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Sebagai keynote speaker pada acara ini,
Menjelaskan perkembangan pariwisata Indonesia.
Di tengah kemajuan teknologi informasi.
Tidak lupa Arief Yahya mengajak generasi milenial.
Untuk turut membantu pemerintah melalui media sosial.
Dalam meningkatkan potensi pariwisata tanah air.
Oke, yang harus dilakukan anak-anak muda.
Yang pertama untuk pemasaran promosi.
Promosikanlah negaramu dengan digital media.
Digital media itu apa sih?
Sosial media yang biasa kamu gunakan.
Saya harus pakai bahasa jelas.
Mostly sekarang anak-anak muda menggunakan Instagram.
Gunakanlah Instagrammu, gunakanlah jari-jarimu.
Ingat, kalau kamu menggunakan digital.
Tampil sekali di digital media.
Maka dunia akan tahu.
Oke, untuk pengembangan destinasi.
Buatlah sebanyak mungkin destinasi digital.
Yang biayanya tidak terlalu mahal.
Tapi kita yakini selalu menjadi trending topic.
Dan nilai tertinggi dari digital business.
Itu adalah di trending topicnya.
Acara ini juga mengundang traveling influencer.
Yang turut menginspirasi anak muda untuk secara aktif.
Menggunakan berbagai
Dalam mengembangkan pariwisata Indonesia.
Memang sekarang setelah sudah tidak di dunia pertelevisian.
Memang sekarang lebih ke digital.
Di kayak Instagram, ke YouTube.
Sekarang lagi sudah memulai menjadi YouTuber juga.
Untuk memperkenalkan Indonesia lebih ke sisi.
Mungkin kalau ada pariwisata kan yang lebih umum.
Aku sih lebih ke alamnya sih.
Yang banyak menggunakan search dan share.
Dalam menentukan destinasi wisatanya.
Digitalisasi yang dilakukan Kemenpar sejak 4 tahun lalu.
Diharapkan mampu mendongkrak mencapai target 20 juta wisatawan mancanegara.
Di tahun 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.